Cahaya! Kamu tadi kan saya suruh bersihin, kenapa diberantakin semua? Saya nggak tahu, Bu, ini bukan. Kamu sengaja ya? Kamu mau melawan saya?
Ngetes apa, Ibu? Apa saya nggak berani mecat kamu gitu? Enggak, Bu.
Saya sama sekali nggak ada pikiran seperti Ibu dengerin saya dulu sebentar. Tadi saya itu kan.
Kok tadi aku cari-cari nggak ada taksi yang nunggu ya?
Bapak juga.
Adis hanya ngerjain aku.
Tapi nggak mungkin ya.
Adis itu kan orang yang serius.
Lagi pula untuk apa?
Adis ngerjain aku.
Apa jangan-jangan ada yang iseng?
Loh, apa-apaan ini?
Berantakan semua. Cahaya! Iya, Bu. Cahaya!
Tadi kan saya suruh bersihin.
Kenapa diberantakin semua?
Saya nggak tahu, Bu, ini bukan.
Kamu sengaja ya?
Kamu mau melawan saya?
Lu mau ngetes?
Ngetes apa, Ibu?
Apa saya nggak berani mecat kamu gitu?
Sama sekali nggak ada pikiran seperti ini.
Ibu dengerin saya dulu sebentar. Tadi saya itu kan.
Keluar itu loh, Bu.
Saya sekarang juga kamu saya pecat.
Kamu dipecat. Ibu.
Ibu dengerin saya dulu, Ibu.
Ibu, saya mohon Ibu dengerin saya dulu, Bu, sekali.
Itu bukan kesalahan saya, Bu.
Baru tadi saya ingetin.
Jangan bikin kesalahan lagi, karena pasti kamu saya pecat.
Kamu pikir saya bercanda?
Ini kesalahan besar, Cahaya.
Perusahaan bisa ganti rugi.
Obat-obatan yang rusak.
Dan jasa kita bisa nggak dipakai lagi kalau caranya begini.
Gimana kalau ada obat-obatan yang penting yang susah dicari?
Tapi itu bukan salah saya, Bu.
Saya nggak bohong, Bu. Benar, Bu.
Tadi begitu saya datang ke sana keadaan udah hancur semua.
Jadi itu bukan salah saya loh, Bu, benar.
Ayah, kamu kenapa?
Ini teman kamu saya pecat.
Karena sudah bikin obat-obatan pada hancur.
Begitu aku datang semua tempat itu udah pecah.
Udah berantakan, udah hancur.
Raka, itu bukan salah aku, bener.
Ibu tolong, Ibu kasih saya kesempatan.
Satu kali saja, Bu.
Mana ada maling teriak maling.
Saya yang tanggung jawab.
Asal Ibu jangan pecat saya.
Semua cowok emang payah.
Hobinya jadi pahlawan kesiangan.
Lagian apa sih hebatnya si Cahaya?
Kenapa semua orang pada belain dia?
Mas, total biayanya 3 juta.
Ya, nanti aku aja yang beresin nanti ya.
Aduh, Raka, itu banyak sekali loh, Raka, 3 juta.
Enggak, nggak apa-apa. Yang penting kamu masih bisa kerja di sini.
Nanti begitu aku gajian, aku nyicil ke kamu.
Terus nanti aku bayar.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Pokoknya yang penting kamu bisa kerja di sini.
Nah, sekarang aku harus balik ke kampus, harus kasih laporan tentang koas lah ya.
Udah, mau tenang aja.
Kok bisa ya dia dikelilingin cowok-cowok ganteng?
Yang semuanya perhatian sama dia.
Lah aku satu cowok aja nggak dapet.

Tapi kan bentuknya bahan.
Cepat ganti baju, ikut papa dan mama.
Aku baru pulang, Pak. Capek banget nih mata.
Ngantuk banget, Pak. Ngantuk banget.
Ini penting buat kamu nantinya.
Kalau usaha kita ini berhasil, kamu juga nanti yang pegang.
Pa, jangan sekarang lah, Pa.
ngantuk banget ya
Ngantuk banget ya.
Tuh, ngantuk banget, Pak.
ya pak ntar aja lah pak
Selama ini kan kita yang selalu nurutin apa maunya kamu.
Paling ngomel-ngomel aja dikit.
Sekarang gantian dong.
Kamu yang harus nurut sama kita.
Ya sudah, sudah. Cepat kamu ganti baju.
Penting buat kamu nantinya.
Keras kepala tuh anak.
Susah banget diajak.
Kamu kenapa sih?
Mama pakai maksa-maksa aku.
Kenapa mukanya kok lembam lembam begitu?
Abis mandi tadi kan muka gue nggak di make up lagi ya.
Pak Sugi, dulu Satria ini anak yang baik, anak yang penurut.
Manur sama orang tua.
Nggak tahu sekarang ini, beberapa bulan terakhir ini kok.
Kok orangnya susah diatur ya?
Berantem melulu, ya itu akibatnya.
Mukanya bentar-bentar biru, bentar-bentar merah.
Ampun, ampun, ampun.
Biasanya ya Om, kalau cowok berubah itu bisa jadi gara-gara ceweknya Om.
Kan cuma cewek yang bisa merubah cowok, ya nggak, Tante?
Tante juga bisa ngebaca kok.
Ya, kalau misalnya Satria itu tadinya anak baik-baik.
Terus tiba-tiba sekarang jadi suka berantem gitu, Om.
Jangan-jangan bisa jadi cewek juga, Om, yang rusak dia.
Mungkin ceweknya bukan dari kalangan terpelajar.
Emang kamu udah punya teman dekat, Sat?
Kok gak cerita sama mama sih?
Kamu udah selidiki latar belakang cewek itu?
Jangan-jangan nggak bener.
Nih mama sama papa nih, aku mau nanya ini kan.
Mama sama papa nih aku lihat nih serasi banget gitu ya.
Kayaknya selalu mesra.
Pertanyaan aku gini ya.
Dulu waktu papa kenal sama mama.
Itu nanya dulu nggak? Cinta dulu yang harus lebih penting.
Atau latar belakangnya gitu, gimana menurut Bapak? Tanya tuh, Pak.
Ini Pak Sugih.
Anak-anak sekarang ini kok pinter-pinter yang ngelesnya.
Semuanya dilemparin ke orang tua.
Semuanya seolah-olah orang tua yang salah.
Jadi begini, Pak.
Gini, aku punya temen.
Dia ini perempuan.
Tapi aku kasihan banget sama dia.
Dia kenalan sama satu orang cowok.
Tapi yang dia lihat di awal perkenalan itu.
Ini cowok kaya apa enggak, itu yang pertama kali dilihat.
Sederajat apa enggak?
Bukan apakah cowok ini baik, cinta sama dia, sayang sama dia apa enggak.
Jadi yang lebih penting tuh hartanya buat cewek ini.
Akhirnya si cewek itu akhirnya diputusin sama cowoknya, dibuang begitu aja.
Dan akhirnya kayak ada sakit kejiwaan.
Serem lah pokoknya.
Aduh, kesian banget teman kamu itu.
Terus dia gimana sekarang?
Dia udah masuk rumah sakit jiwa kali mungkin.
Udah ketabrak sama kereta api mungkin.
Tengah-tengah rel dia.
Bunuh diri kayaknya.
Sepertinya sih bunuh diri gitu, Om.
Aduh, tragis banget ya.
Ya itulah kira-kira seperti itu memang. Jadi sering gitu dia.
Waduh, parah banget emang, Pak.
Makanya kalau bisa dijauhin lah orang-orang kayak gitu.
Kita buang aja atau masukin kandang.
Nanti pulangnya aku yang jemput ya.
Kamu tungguin aku aja.
Oh, nggak usah deh.
Aku sendiri aja deh, aku bisa naik angkot kok.
Gampang lah.
Kamu nggak boleh pulang sendirian.
Aku nggak akan maafin diri aku loh, Ta.
Enggak, masalahnya gini loh.
Aku tuh nanti tuh takutnya ada kelas tambahan atau.
Nggak tahu pulangnya jam berapa gitu.
Aku sendiri aja ya.
Kalau kamu nggak mau aku yang jemput,
Nanti biar aku suruh supir aja ya.
Nggak usah deh.
Gampang lah nanti.
Aku bisa sendirilah.
Ntar supirnya kelamaan nunggu aku kesian.
Ya udah deh.
Terserah kamu aja, Tak.
Kapan sih kamu mau dengerin aku?
Kamu itu udah berubah jauh.
Dulu kamu naik motor biasa, sekarang kamu naik mobil.
Mobil mewah lagi.
Kamu itu terlalu tinggi buat aku, Satria.
Tahu kamu mau naik angkot kan?
Aku udah charter sengaja.
Supaya kamu tuh nggak desek-desekan gitu kan.
Biasanya angkot kan rame ya kan?
Kamu telat, Nar.
kaya disperse lah kalo bahasa jawa
kita rasakan lha
sek atas k portion